Ada tiga perempuan ada. Mereka sekarang di mana, Pak? Mereka bilang menunggu kakak.
Kakak pembinanya? Iya, Pak, betul, Pak. Iya, sekarang mereka di mana, Pak? Saya yakin mereka masih ada di rumah tua itu.
Kak Wawan.
Bisa main piano.
Sama temen-temen lagi nyanyi ya?
Bener nggak ya? Ayo, ini Kak Wawan. Gue nggak yakin ini teman-teman pramuka. Rumah ini kan.
Kosong. Pintu aja kekunci.
Kapan mereka masuknya?

Sampai kita pisah lagi. Tih, tadi lu dengar suara orang main piano nggak? Bukan cuma suara orang main piano.
Tapi suara orang-orang banyak.

Ratih! Kita langsung saja ke sana. Ayo. Ke sana, Pak? Iya, ayo.
Pintunya nggak bisa dibuka, Pak. Gimana nih, Pak?
Gimana nih? Pintunya nggak bisa dibuka. Kayaknya malam ini kita semua bakal mati deh. Enggak. Gue nggak.
Terima kasih, Pak Jarwo. Terima kasih, Pak. Sejak
Karena mereka menyangka kalian.
Barang di rumah ini. Oh, begitu. Kalau begitu.
Ceritanya kalian bisa sampai rumah.
Pasti kalian gak ngikuti petunjuk ya? Kami ngikutin semua petunjuk yang ada kok. Bener kok, Kak. Setiap tanda panah kanan, kita ke kanan kok. Kalau yang ke kiri, ya kita ke kiri. Apa itu salah, Kak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senang ya adik-adik semua.
Ini namanya Pak Jarwo yang nyelamatin kelompoknya Ratih.
Di hutan ini.
Banyak makhluk lain.
Jangan sok berani.
Kalau kalian sok berani.
Itu sama saja menantang mereka.
Mereka tidak suka.
Tapi bukan berarti kita harus takut sama mereka.
Tidak sama sekali.
Derajat mereka itu lebih rendah dari kita.
Kita tidak boleh kalah.
Memberi sesaji kepada mereka.
Karena itu artinya.
Kita sudah tunduk.
Pada peraturan mereka.
Makanya jangan sombong.
Baru kayak gitu aja.
Udah pada keok semua.
Kak, saya izin ke belakang sebentar.
Jangan lama-lama ya.
Tenang aja, Kak.
Setengah lencang kanan, gerak.
Istirahat di tempat. Gerak.
Oke, sekarang kita semua akan pulang.
Ada teman kalian, Rati, ingin menyampaikan sesuatu.
Sih, Kak.
Saya atas nama Yayu dan Sinta.
Atas kelakuan kami yang selama ini kurang baik.
Tapi kami janji kami nggak akan sombong lagi.
Karena kami sudah merasakan akibat.
Dari kesombongan itu.
Oke, sekarang kita semua akan jalan pulang.
Tolong kalian periksa semua perlengkapan kalian.
Jangan sampai ada yang ketinggalan.
Sekali lagi, jangan sampai ada yang ketinggalan.
Kak Wawan, Kak Desi, Kak Tuti, Kak Alif.
Kenapa kalian? Kok kalian cemas kayak gitu?